Anda masih menyaksikan CNN Indonesia Business.
Untuk mengetahui bagaimana operasional terminal baru 3 di Bandara Soekarno-Hatta.
Sudah ada korespondensi Indonesia Albi Pratama.
Di Terminal 3 Bandara Soekarno-Hatta.
Selamat pagi, Albi.
Bagaimana hari ini, hari pertama pembukaan terminal baru ini?
Ada berapa penerbangan, kemudian juga ada berapa penumpang.
Yang ditargetkan ataupun dijadwalkan akan melalui terminal baru ini?
Selamat pagi, Punca.
Saat ini saya berada di Terminal 3 Bandara Internasional Soekarno-Hatta.
Dan saat ini atau hari ini tepatnya merupakan hari pertama dioperasikannya.
Terminal 3 Ultimate di Bandara Internasional Soekarno-Hatta Cengkareng, Banten.
Dan penerbangan pertama dilakukan pada pukul 00.05 dini hari tadi.
Dengan pesawat maskapai penerbangan Garuda Indonesia.
Dengan tujuan ke Timika, Papua.
Ini rencananya akan ada sekitar 300 penerbang.
Dengan estimasi ada sekitar 60.000 penumpang yang akan di Ultimate Bandara Internasional.
Karya mendatangi Terminal 3 ini.
Untuk Terminal 3 ini melakukan pengoperasiannya.
Di mana tadi juga Menhub sempat bertanya kepada beberapa staf.
Dan juga calon penumpang mengenai.

di bandara terminal tiga ini di bandara internasional soekarno nata ini

Melihat masih adanya kekurangan seperti misalnya lahan parkir, lalu juga makanan.
Karena memang jika di pagi hari banyak sekali calon penumpang yang membutuhkan makanan.
Tetapi ke depannya Menteri Perhubungan menjanjikan akan adanya penyempurnaan penyempurnaan dari Terminal 3 ini.
Karena memang sampai saat ini masih banyak sekali pembangunan-pembangunan yang belum selesai.
Dan rencananya nanti akan ada people mover, yaitu kereta otomatis yang akan menghubungkan antara terminal-terminal yang ada di Bandara Internasional Soekarno-Hatta ini.
Mulai dari Terminal 1, Terminal 2 sampai ke Terminal 3 ini.
Dengan estimasi anggaran mencapai 1,1 triliun rupiah dengan menggunakan teknologi dari Korea.
Yang mana ini akan segera direalisasikan pada 2017 mendatang.
Dan Punce, rencananya Terminal 3 ini akan mengakomodir seluruh penerbangan domestik mulai hari ini.
Sampai dengan seterusnya.
Dan pada mulai bulan September 2016, maskapai Garuda Indonesia dengan tujuan internasional akan mulai beroperasi.
Disusul bulan November, pesawat-pesawat yang tergabung dalam SkyTeam akan mulai melakukan pemberangkatan dan juga kedatangan dari sini.
Dan resminya pada Maret 2017 seluruh penerbangan internasional dari maskapai Indonesia maupun maskapai luar negeri akan melakukan penerbangan dari Terminal 3 ini.
Kembali ke studio, Punca.
Albi Pratama, terima kasih atas laporan Anda langsung dari terminal terbaru di Bandara Internasional Soekarno-Hatta.
Seperti apa wajah baru Terminal 3 Bandara Internasional Soekarno-Hatta?
Fasilitas apa saja dan berapa daya tampung terminal baru ini kami akan lihat lebih dekat dalam wajah baru Gerbang Indonesia.
Inilah wajah baru Gerbang Indonesia.
Kita lihat dulu dari daya tampungnya untuk Bandara Soekarno.
Yang pertama adalah kita lihat sebelum membahas Terminal 3, kita bahas dulu Terminal 1 dan Terminal 2.
Pada saat ini sebelum revitalisasi, karena memang pada saatnya nanti setelah Terminal 3 yang baru ini sudah seluruhnya beroperasi, maka akan ada revitalisasi untuk Terminal 1 dan Terminal 2.
Kita bahas pada saat ini dulu.
Kapasitas pada saat ini untuk Terminal 1 dan Terminal 2 ini masing-masing di angka 9 juta penumpang per tahunnya.
Sementara untuk Terminal 3.
Yang saat Terminal 3 lama ini hanya 4 juta tahun.
Sehingga kalau kita lihat dari jumlah kapasitas yang mampu ditampung oleh Bandara Soekarno-Hatta saat ini sebelum adanya pengoperasian Terminal 3 baru.
Yaitu sebesar 22 juta penumpang per tahun.
Padahal data dari Badan Pusat Statistik memperkirakan untuk jumlah penumpang yang masuk, yang berangkat ataupun juga yang tiba melalui Bandara Internasional Soekarno-Hatta di Cengkareng ini sebanyak 62 juta penumpang.
Bayangkan kapasitas 22 juta penumpang.
Sementara realisasinya hingga tahun 2015 diperkirakan ada 62 juta penumpang yang melalui Bandara Soekarno-Hatta.
Maka tidak heran jika kita lihat banyak sekali keterlambatan.
Kemudian juga banyak sekali orang orang yang akhirnya tidak mendapat duduk pada saat boarding.
Ataupun juga pada saat menunggu dan juga antrian yang sangat panjang pada saat ingin check in.
Anda juga pasti pernah mengalaminya sendiri jika Anda pernah check in ataupun juga pernah melalui.

Kita lihat ataupun kita bandingkan dengan kapasitas, dengan realisasi pada saat ini hanya 22 juta per tahun untuk Terminal 1, 2, 3 yang lama.
Dan sementara untuk realisasi ataupun juga kenyataannya diperkirakan ada 62 juta penumpang per tahun yang melalui Bandara Soekarno-Hatta.
Sehingga ada 40 juta kelebihan penumpang di tahun 2015 yang harus ditampung oleh Bandara Internasional Soekarno-Hatta.
Kita lihat untuk setelah revitalisasi.
Bandara Internasional Soekarno-Hatta ini akan memiliki jumlah daya tampung tentunya yang akan jauh lebih besar.
Kita lihat yang pertama untuk Terminal 1 dari 9 juta per tahun, setelah revitalisasi ini akan menjadi 18 juta penumpang per tahun yang mampu ditampung oleh Terminal 1 saja.
Sehingga bisa dikatakan ada dua kali peningkatan ataupun double untuk jumlah kapasitas penumpang yang nantinya akan bisa ditampung di Terminal 1 Bandara Internasional Soekarno-Hatta.
Sementara Terminal 2 ini lebih tinggi lagi setelah revitalisasi.
Ada lebih 1 juta lagi setelah double dari kapasitas yang ada saat ini, yaitu di angka 19 juta penumpang per tahun.
Sehingga kita lihat untuk Terminal 1 dan Terminal 2 saja totalnya sudah sebanyak 30 juta penumpang yang bisa ditampung Bandara Internasional Soekarno-Hatta setelah revitalisasi.
Dan juga tentunya ditambah jika Terminal 3 seluruhnya sudah beroperasi karena hari ini baru soft operasional.
Sehingga masih sebagian saja yang dioperasikan oleh.
Angkasa Pura II sebagai operator dari Bandara Soekarno-Hatta.
Nantinya jika sudah seluruhnya beroperasi, Terminal 3 Soekarno-Hatta ini akan mampu menampung sebanyak 25 juta penumpang.
Sehingga jika kita total, jika seluruhnya sudah terevitalisasi, maka untuk jumlah kapasitas penumpang yang mampu ditampung per tahunnya untuk Bandara Soekarno-Hatta.
Kita lihat 25 kemudian ditambahkan 37 sehingga ada lebih dari 60 juta penumpang yang mampu ditampung oleh Bandara Soekarno.
Sementara 2015 saja sudah 62 juta penumpang diperkirakan.
Sehingga memang sudah paling tidak sesuai dengan kapasitas yang seharusnya.
Dan jika kita bandingkan setelah revitalisasi untuk ketiga terminal di Bandara Soekarno-Hatta.
Kita lihat bandingkan dengan negara tetangga kita.
Dengan Kuala Lumpur International Airport dan juga dengan Changi Airport di Singapura.
Walaupun kalau kita lihat dari total untuk penerbangan memang Soekarno Hatta ini masih didominasi oleh penerbangan domestik.
Internasional diperkirakan hanya akan memakan sekitar 12 persenan saja dari total penerbangan yang melalui Bandara Internasional Soekarno-Hatta.
Inilah yang akan menjadi PR dari pemerintah dan juga Angkasa Pura II yang ingin membuat Bandara Internasional Soekarno-Hatta yang baru yang telah direvitalisasi menjadi hub juga.
Sehingga menarik untuk airlines lain ataupun juga maskapai lain dari Eropa, kemudian juga dari Timur Tengah dan juga dari Asia Timur.
Untuk tidak lagi transit hanya di KLIA dan juga Changi, namun juga transit di Bandara Internasional Soekarno-Hatta untuk melanjutkan penerbangan selanjutnya.
Mungkin ke Bali ataupun mungkin ke Australia ataupun juga New Zealand.
Sehingga nantinya juga akan tentunya akan menambah pundi-pundi dari Angkasa Pura II sebagai operator Bandara Internasional Soekarno-Hatta.
Kita lihat untuk jumlah total penumpang diperkirakan pada setelah selesai semuanya untuk revitalisasi di Terminal 1, Terminal 2, dan Terminal 3.
Maka diperkirakan akan ada 54 total penumpang untuk di Bandara Internasional Soekarno-Hatta, 54 juta penumpang per tahun.
Sementara untuk KLIA ini kita bisa mengalahkannya bahkan tidak mencapai 50 juta penumpang per tahun.
Kapasitasnya hanya 48,9 juta per tahun.
Dan untuk Changi walaupun belum mengalahkan Changi di Singapura, namun sudah beda tipis untuk daya tampungnya itu di angka 55,4 juta.
Penumpang per tahun untuk Changi Internasional, sementara untuk Bandara Internasional Soekarno-Hatta jika seluruhnya sudah direvitalisasi akan mampu menampung diperkirakan hingga 54 juta penumpang.
Dan untuk kita fokuskan ke Terminal 3 yang baru, Bandara Soekarno-Hatta ini memiliki sejumlah fasilitas yang memang tidak dimiliki oleh terminal-terminal sebelumnya.
Kita lihat yang pertama adalah baggage handling system 5.
Yang pertama adalah salah satu fasilitas yang terbaru yang disiapkan di Terminal 3.
3 Bandara Soekarno-Hatta. Level 5 ini bisa mendeteksi adanya untuk bahan peledak ataupun bom di barang bawaan penumpang maupun kru pesawat.
Sehingga jika detektor membaca adanya bom, maka nanti petugas akan langsung memasukkannya ke dalam selimut.
Kemudian selimut ini merupakan selimut peredam bom dan untuk kemudian nantinya ditindaklanjuti oleh pihak berwenang.
Kemudian ada Airport Security System, ini yang kedua, keamanan sangat diutamakan di terminal baru Bandara Soekarno-Hatta ini.
Ini menyediakan kecanggihan CCTV yang bahkan dapat mendeteksi wajah.
Penumpang ataupun juga pengunjung bandara yang masuk ke dalam daftar pihak berwajib.
Dengan teknologi ini upaya buronan, koruptor ataupun juga tersangka untuk melarikan diri ke daerah lain atau ke luar negeri ini bisa sangat dicegah.
Karena bisa terdeteksi melalui Airport Security System yang baru di Terminal 3.
Kemudian ada Fully Intelligence Building Management System.
Ini lebih kepada mengatur agar Terminal 3 ini menjadi satu bangunan yang mengusung konsep eco green.
Seperti misalnya adalah mengatur pengeluaran air.
Kemudian juga penggunaan listrik dan sebagainya.
Kemudian ada rain water system.
Ini yang memanfaatkan air hujan untuk diolah kembali sehingga bisa digunakan sebagai air bersih.
Sangat go green Terminal 3 baru ini.
Dan juga yang terakhir adalah weather response lighting system.
Ini akan sistem ini akan menyesuaikan. Ini bisa menyesuaikan jika pada saat cerah seperti itu untuk di luar Bandara Soekarno-Hatta.
Sehingga akan ada peredupan sedikit di sistem lighting.
Ataupun juga sistem penerangan di Terminal 3 yang baru ini.
Sementara pada saat hujan deras dan cuaca di luar sedikit gelap.
Maka akan lampunya secara otomatis ini akan lebih terang dari biasanya.
Kita lihat fasilitas lainnya juga yang akan tersedia di terminal.
Untuk Terminal 3 Bandara Soekarno-Hatta yang baru adalah bangunan parkir.
Pada saat ini juga pasti Anda yang pernah mencoba parkir di Bandara Internasional Soekarno-Hatta.
Sangat kesulitan untuk menemukan.
Parkir spot ataupun juga tempat parkir mobil Anda ataupun kendaraan Anda.
Nanti di Terminal 3 ini akan ada bangunan parkir luasnya mencapai 85 ribu lebih meter persegi.
Lahan parkir saja di Terminal 3 yang baru.
Kemudian juga ada penanganan bagasi otomatis.
Mungkin selama ini menunggu bagasi cukup lama di terminal-terminal sebelumnya.
Nanti akan ada penanganan bagasi otomatis.
Kemudian juga ada kereta otomatis penghubung ke terminal.
Saat ini fasilitas yang disediakan oleh AP2 ataupun juga oleh Angkasa Pura II.
Sebagai operator Terminal 1, 2, 3 dan Bandara Soekarno-Hatta ini masih berupa shuttle bus saja.
Namun nanti akan ada kereta otomatis penghubung terminal.
Sehingga Anda tidak perlu keluar lagi dari terminal Anda.
Cukup Anda naik kereta otomatis Anda bisa terhubung ke Terminal 1 ataupun juga Terminal 2 dan juga Terminal 3.
Dan juga landasan pacu yang panjang.
Ini yang saat ini menjadi pertanyaan juga oleh masyarakat.
Walaupun terminal baru, daya tampung baru.
Namun untuk landasan pacu ini belum ditambah.
Masih dua, masih sesuai dengan saat ini yang sedang berlaku.
Padahal landasan pacu ataupun runway ini juga menjadi penting karena banyak sekali keterlambatan ataupun juga lamanya penerbangan yang dikarenakan taksi.
Ataupun juga dikarenakan antrean pesawat untuk take off ataupun juga lepas landas yang membuat akhirnya kembali.
Delay dan juga keterlambatan lainnya.
Kemudian ada 28 gerbang nanti yang disediakan.
Di gerbang ini ada gerbang 10 internasional sehingga ada 10 gate ataupun juga gerbang untuk khusus penerbangan internasional.
Sementara ada 18 gerbang domestik yang disiapkan.
Terminal 3 yang baru.
Dan yang terakhir adalah akses langsung tol terminal sehingga Anda tidak perlu lagi keluar terminal.
Ataupun juga bermacet-macetan karena nanti menuju ke Terminal 3 yang baru.
Bandara Soekarno-Hatta ini akan ada akses langsung melalui jalan tol.